Otoy dihajar orang.
Diajar sama siapa?
Itu orang nggak tahu.
Kalau si Otoy temennya Yayat.
Yang hajar Otoy perempuan.
Hah? Yang ngajar Otoy perempuan.
Kalau laki-laki tadi udah saya balas hajar.
Sekarang otonya di mana?
Kamu punya kenalan arsitek yang bisa bikin rancangan bangunan?
Kang Mus sudah nanya ke saya.
Kamu jawab nggak punya.
Si Pipit itu hidup sendirian.
Gak punya kerjaan.
Biarpun Akang sering dibikin kesel.
Tapi dia selalu kepikiran sama Akang.
Takut nggak bisa makan.
Si Darwin sekali pukul.
Langsung mundur 10 meter.
Sakitnya masih kerasa sampai sekarang.
Kayak perempuan aja makannya bakso.
Biasanya mah yang suka bakso itu perempuan.
Saya lagi pengen yang berkuah.
Kamu punya kenalan arsitek nggak yang bisa bikin rancangan bangunan?
Kang Ujang mau bikinin rumah buat aku.
Kang Mus mau bikin masjid.
Kamu punya kenalan arsitek yang bisa bikin rancangan bangunan?
Ada, tapi harus aku cek dulu.
Kata sepupu aku ada.
Tapi mau dicek dulu buat mastiin.
Yaudah, pastiin aja.
Kalau udah cepet kabarin.
Tuh, Kang Ujang tuh gitu.
Kalau nelfon langsung-langsung aja.
Gak ada basa-basi dulu.
Ngomongnya juga tegas-tegas aja.
Hai, kamu lagi di mana?
Kalau udah ya udah aja.
Yaudah, sekarang aku telpon temen aku yang arsitek dulu.
Supaya Teteh punya alasan buat nelpon balik.
Baksonya satu, minumnya teh aja.
Lihat, Otoy beraksi.
Boleh kenalan nggak?
Mang ada elap gak?
Mau ngelap bekas yang aku pegang?
Bukan tangan aku yang mau aku bersihin.
Di mulut kamu.
Aduh.
dari mulut kamu

Bukan.
Bukan teman saya.
nanti kalau mau ketemu tinggal janjian aja
Bisa, nanti kalau mau ketemu tinggal janjian aja.
Aku kasih tau Kang Ujang ya.
Ada, tapi lagi dicek dulu sama Serena.
Kalau Cemumun nggak perlu nelpon, tinggal ngomong.
Itu tadi HP kamu bunyi.
Udah kamu angkat, sekarang jawab.
Kalau mau ketemu, nanti tinggal janjian aja.
Dia cuma bilang oke, terus HP-nya ditutup.
Kapan?
Mau dibikinin janji buat ketemu.
Besok aja suruh ke sini.
Sekarang saya terlanjur udah mau pulang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Ada yang sok jagoan lagi.
Darwin dihajar orang waktu narik iuran.
Orangnya beda lagi sama yang hajar Yayat.
Otoy dihajar orang.
Diajar sama siapa?
Itu orang nggak tahu kalau si Otoy temennya Yayat.
Yang hajar Otoy perempuan.
Hah?
Yang ngajar Otoy perempuan.
Kalau laki-laki tadi udah saya balas hajar.
Sekarang otonya di mana?
Siap, Bos. Sekak. Saya mati. Saya pamit, Bos. Anak-anak.
Di terminal ada orang baru namanya Reno.
Tahu dari mana?
Emangnya masuk berita di TV gitu?
Reno itu siapa?
Temennya Bos Bubun.
Orang bayaran atau titipan?
Boris yang ditunjuk buat gantiin saya.
Sekarang ditendang juga sama bos bubun.
Terus ada orang baru di sana, namanya Reno.
Gak tahu dia itu siapa.
Temennya Bos Bubun, orang bayaran atau titipan?
Uhen sama Kun sudah tahu siapa yang ngeroyok mereka.
Freelance yang bisa dibayar.
Dan disuruh siapa aja.
Mereka nggak punya kepentingan jangka panjang.
Tugas mereka hanya menghentikan Uhen sama Kun.
Yang saya kasih tugas ngejar Bubun.
Sekarang saya mau bikin perhitungan sama mereka.
Satu persatu.
Setelah itu, Bubun akan saya bikin tamat riwayatnya.
sebenarnya ada apa

pulang duluan udah izin
ada urusan keluarga
Lencang kanan gerak.
Gak dapet dompet sama sekali.
Seharian nggak dapat dompet sama sekali.
Kamu juga Ami.
Dalam bisnis ini.
Kita harus disegani.
Kalau perlu ditakuti.
Supaya siapa pun yang berhadapan dengan kita.
Risiko dalam bisnis di jalanan.
Buang anak buah kamu yang.
Sampai jumpa.